Rangkaian.
dimana sampai dengan hari ini
Yang sudah dilaksanakan.
Penyidik sudah melakukan pemeriksaan kepada 40.
Orang saksi. Kemudian juga termasuk di dalamnya adalah.
Pada malam ini.
Penyidik sudah melakukan gelar perkara.
Dari hasil penyidikan tersebut.
Pada malam ini.
Penyidik sudah melakukan gelar perkara.
Sudah kita anggap.
Cukup untuk menetapkan.